Kemacetan parah di sepanjang jalur Cisarua hingga kawasan Puncak Pas Bogor, Jawa Barat. Penuh sesak.
Nyaris tak bergerak terpantau dari kamera drone pada Minggu siang. Ribuan kendaraan.
Roda 4 dan roda 2 terjebak macet parah hingga lalu lintas semraut di kedua arah. Arus kian
Mengunci karena banyak kendaraan saling berdesakan memakan jalur berlawanan.
Akibatnya banyak pengendara memilih istirahat hingga tumpah ruah di bahu jalan.
Selain kelelahan terjebak macet selama belasan jam, kendaraan mereka juga banyak.
Bermasalah mogok mesin. Cibubur mau ke puncak. Sudah sampai? Belum. Terus ini kenapa ini lesehan di sini? Piknik aja udah di sini, pada makan udah di sini.
Sementara hingga tengah malam, kemacetan parah di sepanjang jalur puncak ini.
Masih belum juga terurai. Padahal Satlantas diketahui telah melakukan upaya
Pemberlakuan sistem satu arah atau one way sebanyak dua kali. Dari Cengkareng. Cengkareng. Belum tembus.
jalan bur perry dengan bocah di dasar mulai dortem
Puncak 2 hingga Minggu sore. Seperti yang ada di objek wisata The Green Villas ini, yang dibanjiri.
Wisatawan yang rata-rata berasal dari Jakarta, Bekasi, dan Tangerang. Wisatawan mengaku memilih
Destinasi kawasan Puncak 2 karena takut terjebak kemacetan parah yang kerap terjadi di kawasan.
Cisarua Puncak. Beragam wahana menarik bisa dinikmati di lokasi wisata ini. Pemandangannya.
Pemandangannya banyak permainan anak, kayak ayunan, banyak lah. Di 2 hari terakhir ini memang menjadi
Puncak kunjungan wisata selama masa libur Lebaran dalam sepekan. Tim Liputan CNN Indonesia.